Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan pemerintah pusat masih memiliki anggaran total 1 triliun untuk membiayai dampak bencana alam.
Anggaran tersebut akan digunakan untuk penanganan erupsi Gunung Semeru.
Sri Mulyani menjelaskan pihaknya masih menunggu kebutuhan pendanaan erupsi Gunung Semeru dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana dan Kementerian Sosial.
Namun pemerintah pusat juga tengah mengecek ketersediaan anggaran di pemerintah Kabupaten Lumajang agar penggunaan uang negara dapat efisien.
Realisasi anggaran penanganan bencana sampai dengan akhir November 2021 mencapai 2,7 triliun rupiah.
Angka tersebut setara dengan 72,9% dari total pagu 3,7 triliun rupiah.
Total 3,7, tapi yang paling besar tadi.
Untuk evakuasi korban dan relokasi serta untuk rehabilitasi rumah.
Dan 1,1, tapi totalnya 3,7. Itu ya.
Dan sampai hari ini sudah digunakan 2,7 triliun, sehingga kita masih ada 1 triliun rupiah.